Kita ke informasi lainnya, menyambut Tahun Baru Islam 1441 Hijriah, ratusan warga di Garut, Jawa Barat berburu ayam gratis.
Meski antri dan berdesakan, mereka tetap antusias untuk mendapatkan ayam untuk peliharaan itu.
Berbagai cara dilakukan umat Islam dalam menyambut Tahun Baru Islam 1441 Hijriah.
Ratusan warga berburu ayam gratis yang dibagikan Majelis Tarbiyah Wanaraja Garut, Jawa Barat.
Mereka rela antri dan berdesakan demi mendapatkan satu ekor ayam peliharaan.
Meski sudah mendapatkan kupon, sejumlah warga tetap khawatir tidak kebagian.
Sebagian berusaha menerobos masuk antrean, walau akhirnya dihalangi petugas.
Sedikitnya 1.500 ekor ayam hidup dibagikan untuk dipelihara warga.
Tak hanya bagikan ternak, panitia juga memberikan paket sembako berisi beras, minyak goreng, gula pasir, dan mie instan.
Jumlah santunan yang diberikan untuk masyarakat mencapai 6.000 paket.
Semakin semarak bahwa ini adalah milik umat, milik masyarakat, milik rakyat.
Muara Enim harus menjadi milik mereka.
Ayam untuk mensimulasi, memotivasi.
Mereka supaya ya hidup itu harus produktif, hidup itu harus berkarya.
Banyak tidak menjadi persoalan ya.
Tema yang diusung dalam menyambut Tahun Baru Hijriah tahun ini adalah.
Nyaho, Boga, dan Bisa yang berarti pengetahuan, harta, dan ilmu.
Melalui tiga tema itu diharapkan warga kurang mampu dapat hidup mandiri.
Tanpa mengharapkan belas kasih orang lain.
Deden Rahadian, Garut, Jawa Barat.